Pasar tradisional yang berada di wilayah Kota Bambu Utara Palmerah, Jakarta Barat dini hari tadi terbakar.
Api dengan cepat membesar dan menghanguskan sejumlah bangunan di pasar yang berada tak jauh dari permukiman warga.
Dengan menggunakan alat seadanya, warga berupaya memadamkan api, namun belum membuahkan hasil.
Tak hanya pasar, sejumlah rumah warga turut terbakar dalam peristiwa ini.
Diduga kebakaran dipicu korsleting dari dalam pasar, kemudian menyambar ke kios di pasar.
Untuk melokalisasi api, 12 unit mobil dan 60 personel dikerahkan Sudin Gulkarmat, Jakarta Barat.